Bergabung melalui sambungan Skype ada Rahel Venya. Rahel, selamat malam.
Malam, Kak Tiffany.
Halo, baik, baik, baik Rahel. Rahel, terkait dengan apa yang kamu lakukan, penggalangan dana donasi.
Apa sebenarnya sih membuat kamu tergerak ketika awal pertama gitu melakukan penggalangan dana ini?
Kemudian kenapa harus sampai menggalang dana?
Sebenarnya sebelumnya itu aku emang suka bikin donasi untuk bencana alam.
Dan beberapa yayasan kayak rumah kanker atau kayak ada rumah sakit yang isinya ada rumah teduh.
Jadi tuh isinya tuh kayak orang-orang yang lagi sakit tapi membutuhkan biaya.
Jadi emang ini bukan pertama kali aku bikin galang dana.
Cuman emang ini pertama kalinya ngegalang dana dalam 2 hari mencapai 2 miliar 200 juta rupiah.
Oke, dua sekarang udah dua.
Miliar untuk dalam waktu 2 hari saja ya.
Mekanismenya gimana? Koordinasinya artinya melibatkan pihak atau orang-orang siapa saja untuk penggalangan dana ini, Rahel?
Awalnya sih aku kayak dihubungin sama tim Kitabisa dan mereka yang ngasih ide kalau misalnya kita bisa bikin galang dana.
Biasanya emang mereka sih selalu yang kasih ide ke aku.
Jadi aku ini cuma kayak wadah atau perantaranya mereka aja.
Nah, untuk pertamanya itu aku koordinasi cuma sama tim Kitabisa.
Tapi habis itu aku bicara juga sama tim kawal COVID-19, dokter, dan beberapa PIC rumah sakit sih, dan distributor alat sanitasi.
Oke, nah dana 2,2 M ini yang mungkin aja masih terus bertambah ini ke depannya.
Ini akan disalurkan dalam bentuk apa?
Kemudian bagaimana Rahel dan seluruh orang-orang yang terlibat.
Menentukan nanti rumah sakitnya mau yang mana atau yang harus disalurkan rumah sakit yang mana, tenaga medisnya siapa saja, itu gimana?
Dari pertama sih emang pas dibuka donasi ini emang tujuannya untuk rumah sakit rujukan pemerintah yang menangani COVID-19.
Jadi yang pertama kita kasih itu mereka dulu.
Kita baru ngelis dan udah fix itu di 8 rumah sakit.
Aku juga udah sebut di Instagram TV aku.
Nah, nanti selanjutnya juga.
Nanti kita bakal kasih untuk alat alat sanitasi ke orang orang nggak mampu tapi mereka rentan terhadap COVID-19.
Oh, oke. Jadi peralatan sanitasi medis itu ya bentuknya akan dalam itu ya, Rahel ya.
Betul, betul. Langsung dikirim ke rumah sakit.
Jadi bukan kayak kita transfer uang ke rumah sakit gitu.
Ini seluruh rumah sakit yang ada di Indonesia ya?
Artinya rumah sakit rujukan yang menjadi rujukan ya?
Bukan cuma di Jakarta ya?
Satu Indonesia, cuman saat ini yang baru fix itu baru 8 rumah sakit di daerah Jakarta kayaknya.
Rahel, ini bagian upaya kamu untuk melakukan atau melawan COVID-19 atau wabah virus corona sekarang.
Selain penggalangan dana, apa sih hal lain mungkin yang masih kepengen kamu lakukan?
Mau kamu lakukan untuk meningkatkan kesadaran orang-orang?
Khususnya mungkin followers kamu, betapa pentingnya untuk berpartisipasi.
Ikut serta untuk melawan corona.
Kan Rahel juga sebagai seorang ibu mungkin sekarang lagi diimbau social distancing, cuci tangan terus.
Apa hal-hal yang mau kamu lakukan?
Ya, karena di sini aku punyanya cuma power sosial media.
Jadi aku lebih ke ajakan teman-teman untuk sering cuci tangan.
Atau ajakan teman-teman untuk tetap social distancing.
Atau kayak lebih ke membesarkan rasa empati aja sih ke orang-orang yang rentan terhadap COVID-19.
Kita mudah-mudahan kita masih akan lihat terus ya banyak hal-hal yang bisa kita lakukan.
Mudah mudahan apa yang kamu lakukan bisa jadi inspirasi.
Semoga semakin banyak lagi yang bisa bergabung ya.
Terima kasih sekali lagi Rahel Fenya sudah bergabung dengan kami.